Terkait kasus pemukulan anak Menpora, di mana Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi meminta polisi untuk bertindak tegas dalam menangani kasus pemukulan terhadap anaknya.
Imam Nahrawi mengungkapkan menanggapi kasus pemukulan putranya oleh seorang supporter saat pertandingan Persija melawan Persebaya beberapa waktu lalu.
Menurut Menpora, pihak kepolisian harus melakukan tindakan hukum terhadap pelaku dengan tegas dan adil.
Tidak hanya itu, pimpinan supporter diminta tidak memberikan contoh yang buruk.
Meskipun pelaku pemukulan anaknya sudah ditetapkan sebagai tersangka, namun Menpora meminta kepada kepolisian untuk menuntut tuntas pelaku kekerasan siapa pun pelakunya.
Diketahui kasus pemukulan itu terjadi lantaran hal sepele.
Anak Menpora meneriakan gol saat Persebaya Surabaya mencetak gol di gawang Persija Jakarta pada 26 Juni lalu di Stadion PT IKA Jakarta Selatan sehingga menimbulkan suasana memanas dan terjadi pemukulan.
menurut menpora pihak kepolisian harus melakukan tindakan hukum terhadap pelaku dengan tegas dan adil